Presiden Republik Indonesia ketiga B.J. Habibie tutup usia Rabu kemarin pukul 18.05 waktu Indonesia Barat.
Rencananya almarhum B.J. Habibie akan dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan.
Tepat di sebelah makam almarhumah Ainun Habibie.
Untuk rencana rute perjalanan almarhum menuju di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan siang ini.
Rute rumah duka ke TMP Kalibata dengan jarak 5,3 km.
Perkiraan waktu tempuh 18 menit.
Dengan melewati Jalan Taman Patra Kuningan, Jalan Patra Kuningan Utara, Jalan Rasuna Said, Jalan Gatot Subroto,
Jalan Raya Pasar Minggu, Jalan Raya Kalibata, Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Sementara rute alternatif rumah duka hingga Taman Makam Pahlawan Kalibata berjarak 4,1 km.
dengan melewati jalan taman patra kuningan jalan rasuna said jalan gatot subroto jalan raya pasar minggu
Patra Kuningan, Jalan Patra Kuningan 7, Jalan Dukuh Patra, Jalan Rasamala Raya, Jalan Gatot Subroto,
Kemudian menuju ke Jalan Raya Pasar Minggu, melewati Jalan Raya Kalibata, Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Dan ada himbauan para pengendara diharap agar menghindari jalur tersebut untuk menghindari kemacetan.
Dan kita sudah langsung untuk melihat situasi terkini di Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Sudah ada rekan saya koresponden CNN Indonesia, Mardika Utama. Selamat pagi, Dika.
Dika, bagaimana Anda bisa mendeskripsikan atau menceritakan persiapan jelang pemakaman B.J. Habibie di Taman Makam Pahlawan Kalibata pada siang nanti?
Selamat pagi Yuda, persiapan terus dilakukan baik di area luar pemakaman Kalibata.
Ataupun juga di area utama.
Atau di area dalam Taman Makam Pahlawan Kalibata di kawasan Jakarta Selatan ini.
Visual yang bisa Anda lihat di bagian luar di belakang saya saat ini tampak pasukan pengamanan presiden.
Tengah melakukan sterilisasi dan juga mendirikan tenda.
Beberapa purnawirawan TNI juga sudah mulai berdatangan.
Dan tenda ini nantinya akan digunakan sebagai tenda untuk pengecekan atau pemeriksaan bagi para pengunjung.
Ataupun juga X-ray yang nanti akan melihat secara langsung.
Prosesi pemakaman yang rencananya akan dimulai pada siang hari nanti pada pukul 14.00 waktu Indonesia Barat.
Sementara itu visual yang bisa kami lihat di bagian inti Taman Makam Pahlawan Kalibata sudah tampak lebih solid.
Pusara atau liang yang nantinya akan menjadi tempat peristirahatan terakhir dari almarhum B.J. Habibie.
Sudah disiapkan dan juga sudah digali tepat di samping makam dari almarhum Hasri Ainun Habibie.
Dan di sebelah kirinya adalah makam dari Profesor Dr. Wijoyo Nitisastro yang merupakan mantan Menko Ekuin.
Dan juga Kepala Bappenas yang juga pernah menjabat sebagai penasihat presiden.
Rencananya pemakaman nanti akan dilakukan secara militer dan almarhum B.J. Habibie akan menjadi presiden Indonesia pertama.
Yang dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Karena sebelumnya seperti Presiden Soekarno, Presiden Soeharto, dan juga Presiden Abdurrahman Wahid dimakamkan.
Di luar Jakarta atau di kampung halamannya masing-masing.
Pemakaman seperti yang Anda informasikan sebelumnya akan dimulai pada pukul 14.00 waktu Indonesia Barat.
Dan sebelumnya akan didahului dengan pelepasan jenazah di rumah duka pada pukul 13.00 waktu Indonesia Barat.
Kemudian jenazah akan dibawa dengan menggunakan mobil selama 16 sampai 18 menit perjalanan dari Patra Kuningan di rumah duka.
Sampai ke kawasan Taman Makam Pahlawan Kalibata di Jakarta.
Subroto dan juga di MT Haryono. Yuda. Ya, Dika, kalau kita bicara mengenai tamu undangan yang hadir selain ada Presiden Joko Widodo tentunya dan semua pejabat negara.
Adakah informasi tokoh-tokoh penting lainnya yang direncanakan akan hadir pada siang hari nanti?
Ya.
Informasi terakhir yang kami terima memang nanti sudah dipastikan akan dihadiri oleh Presiden Joko Widodo yang juga akan bertugas sebagai inspektur upacara.
Yang mana nanti upacara prosesi pemakamannya akan dilakukan secara militer.
Nanti juga akan hadir Wakil Presiden Yusuf Kala beserta dengan istri Mufidah Kala, lalu ada Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Panglima TNI, Marsikal TNI Hadi Cahyanto, dan juga para pejabat ataupun juga menteri kabinet.
Dan sementara itu untuk tokoh-tokoh lain, kami masih terus menunggu konfirmasi siapa saja yang nanti akan hadir.
Tetapi kalau kita melihat lagi pengalaman sebelumnya, misalkan saat pemakaman dari almarhumah Ani Yudhoyono.
Tampak pejabat-pejabat tinggi negara di masa lalu, di kabinet sebelumnya, bahkan beberapa presiden sebelum Joko Widodo pun tampak hadir.
Seperti Megawati Soekarno Putri, Susilo Bambang Yudhoyono, dan beberapa tokoh lain pun juga hadir.
Tidak mungkin nanti pun pemakaman dari B.J. Habibie ini akan dihadiri oleh banyak tokoh-tokoh negara.
Termasuk juga mungkin adalah anggota kabinet ataupun menteri-menteri saat B.J. Habibie menjabat sebagai presiden pada Mei 1998 sampai tahun 19.
Ya, Dika, ini terkait dengan rekayasa lalu lintas.
Selain tadi ada jalur alternatif dari kawasan Patra Kuningan menuju ke Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Lalu bagaimana dengan kawasan Kalibata sendiri?
Mengingat di sana adalah kawasan inti dari prosesi pemakaman.
Selain itu juga di sana adalah kawasan yang sedikitnya sering terjadi kemacetan.
Adakah informasi terkait hal ini?
Ya, sejauh ini situasi arus lalu lintas di kawasan Taman Makam Kalibata, Jakarta Selatan masih tampak normal.
Masih belum tampak ada pengaturan arus lalu lintas dan juga masih belum ada informasi seperti apa nantinya rekayasa arus lalu lintas yang akan dilakukan ketika.
Saatnya tiba atau ketika jenazah dari almarhum B.J. Habibie tiba di Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Kami masih terus menunggu informasi yang akan disampaikan nanti oleh pihak kepolisian.
Tentunya dari Direktorat Lalu Lintas terkait seperti apa rekayasa arus lalu lintas di kawasan Taman Makam Kalibata.
Yang memang seperti yang Anda katakan tadi bahwa kawasan ini juga merupakan kawasan yang cukup sibuk.
Terutama pada pagi dan juga siang hari.
Ya, terakhir Dika, ini terkait dengan warga ataupun
Masyarakat Indonesia yang ingin hadir ke Taman Makam Pahlawan Kalibata untuk memberikan ucapan terakhir.
Ataupun untuk menunjukkan rasa berbela sungkawa mereka yang datang ke Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Adakah informasi semua warga diperkenankan atau hanya memang tamu undangan dan pejabat negara seperti yang tadi katakan yang boleh hadir?
Kalau saya melihat situasi terakhir di Taman Makam Pahlawan Kalibata pada pagi hari ini,
Bahkan beberapa warga sudah tampak.
Berkumpul meskipun tidak banyak.
Tetapi yang bisa saya pastikan adalah beberapa purnawirawan TNI seperti yang saat ini sudah mulai berdatangan ke Taman Makam Kalibata.
Juga sudah mulai tiba di sini.
Itu artinya mereka juga sudah siap untuk melihat seperti apa prosesi pemakaman nanti siang.
Sementara itu untuk warga sipil biasa, kami masih belum mendapatkan informasi apakah diperbolehkan untuk masuk atau tidak.
Namun kalau kita melihat tenda yang disiapkan di depan pusara memang ukurannya tidak terlalu besar.
Dan bukan tidak mungkin tidak cukup untuk ditempati oleh banyak orang selain tamu-tamu undangan ataupun juga pihak keluarga inti.
Nanti prosesi pemakaman sekali lagi akan dimulai pada pukul 14.00 waktu Indonesia Barat.
Putra pertama dari almarhum B.J. Habibie, Ilham Habibie.
Akan bertugas atau mewakili keluarga untuk menjadi orang yang pertama melakukan penimbunan di atas liang lahat atau di liang pusara B.J. Habibie.
Sementara itu nanti kemudian sambutan akan dilakukan oleh putra kedua dari almarhum B.J. Habibie, yaitu Tarek Kemal Habibie.
Dan nanti juga akan dilakukan serah terima bendera merah putih oleh pihak dari negara.
Kepada keluarga yang akan diwakili oleh Ilham Habibie ataupun juga Tarek Kamal Habibie. Yuda.
Baik, Mardika Utama, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Selamat bertugas kembali.
Proses penggalian makam almarhum Presiden Republik Indonesia ketiga B.J. Habibie sudah dilakukan Rabu malam.
Beberapa tenda juga sudah mulai didirikan untuk proses upacara pemakaman.
Rencananya prosesi pemakaman Habibie akan dipimpin langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Untuk almarhum Presiden Republik Indonesia ketiga B.J. Habibie, Rabu malam.
Sudah dipersiapkan. Petugas pemakaman juga.

itu akan diatur oleh pak ampres agar tidak menjelang upacara
Bacharuddin Jusuf Habibie tutup usia pada Rabu 11 September 2019.
Pukul 18.05 waktu Indonesia Barat.
Sementara proses pemakaman akan dilakukan pada Kamis pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Budi Tanjung, Jakarta.